Tahun 2022 dalam rangka pengamanan Natal tahun 2022 dan Tahun Baru 2023 siap dimulai dan pasukan siap diperiksa. Ancaman-ancaman terkait dengan masalah.
Masalah ibadah dan potensi ancaman teror, kami sudah memerintahkan pada
Seluruh jajaran khususnya Densus untuk betul-betul mewaspadai dan mengambil.
Langkah-langkah sehingga seluruh rangkaian baik pada saat pengamanan tempat ibadah dan kita memasuki tahun.
Seluruh masyarakat betul-betul bisa aman dari ancaman-ancaman dan gangguan-gangguan yang tentunya sudah kita prediksi.